Ya, Presiden Joko Widodo membagikan 15.000 sertifikat tanah untuk warga Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dan seperti biasa, Jokowi juga memberikan kuis kepada warga dengan hadiah sepeda.
Bu Ade tadi pertanyaannya, negara kita ini negara besar.
2/3 Indonesia ini berupa air.
Ada danau, ada sungai, ada laut, ada samudera.
Di dalamnya ada ikannya.
Sebutkan 7 nama ikan.
Ya, udah, silakan. Iya, ya, tanya sepedanya mana.
Udah tahu diberi sepedanya mana, Pak?
Kuis ini diberikan di sela-sela pembagian sertifikat tanah yang berlangsung di lapangan parkir sirkuit Sentul Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Jokowi berpesan agar sertifikat ini bisa menjadi modal usaha atau investasi.
Karena target kita.